Sebelum dibawa ke paripurna, pembahasan RUU penyelenggaraan pemilu di tingkat pansus pemilu.
Telah disepakati antara pemerintah dan DPR.
Ada tiga hasil yang dibulirkan dan salah satunya adalah 5 paket isu krusial RUU Pemilu.
Parliamentary threshold 4% dan sistem pemilu terbuka.
Sementara paket B, presidential dan parliamentary threshold masing-masing 0% dan 4%.
Sistem pemilu terbuka.
Paket ketiga yakni paket C, presidential dan juga parliamentary threshold 10 dan 4%.
Sementara paket E, presidential dan parliamentary threshold masing-masing 20 hingga 25% dan 3,5%.